PT Pelabuhan Indonesia II atau Pelindo II akan menggarap tiga proyek strategis mulai tahun ini.
Tiga proyek ini masuk dalam kategori strategis nasional yang diatur dalam Perpres nomor 3 tahun 2016.
Tentang percepatan pelaksanaan proyek strategis nasional.
Proyek strategis Pelindo II yakni Inland Waterways Cikarang Bekasi Laut (CBL).
Pengembangan Pelabuhan Sorong Papua Barat dan Pelabuhan Kijing Kalimantan Barat.
Proyek dibiayai dari dana internal Pelindo II.
Investasi proyek Kijing sebesar 5,48 triliun rupiah, Pelabuhan Sorong 2,4 triliun rupiah, dan CBL 3,4 triliun rupiah.
Proyek prioritas ini ditargetkan rampung pada 2000.
Pelindo II sebagai pihak yang mengajukan proyek ini masih mengurus sejumlah perizinan proses.
Serta rekomendasi pemerintah daerah.